Komisi 7 DPR meminta PT Pertamina Persero melakukan investigasi terkait kebakaran depo BBM Plumpang, Jakarta Utara.
Pertamina diberi waktu satu bulan untuk melaporkan hasil investigasi tersebut.
Dalam rapat tersebut dibahas soal rencana penyelesaian masalah dari PT Pertamina agar insiden kebakaran besar yang sama tak terulang kembali.
Penyelesaian masalah dibagi menjadi tiga tahap.
Solusi jangka pendek adalah memperbaiki fasilitas sarana dan prasarana Terminal Bahan Bakar Minyak Plumpang.
Kemudian jangka menengah adalah pembangunan buffer zone atau zona penyangga di kawasan Depo Pelumpang.
Dan yang terakhir adalah solusi jangka panjang dengan memindahkan sebagian fasilitas terminal depo BBM secara bertahap.
PT Pertamina diminta untuk membuat kajian secara komprehensif selama satu bulan.
Hasil kajian tersebut nantinya akan menjadi landasan dalam pengambilan keputusan untuk merelokasi depo BBM.
Kami minta dilaksanakan audit yang menyeluruh.
Ya, yang komprehensif.
Audit investigasi, audit procurement, pembelian, ya, dan audit lainnya.
Nah, hasil audit tersebut nanti diumumkan secara transparan kepada masyarakat.
Nah, dari situlah hasil audit itu baru kita akan bisa menambil kesimpulan apakah perlu dilakukan relokasi.
Apakah pengembangan terminal BBM Pelumpang itu masih layak untuk dikembangkan atau tidak?
Jadi kita harus memang menunggu hasil audit tersebut untuk bisa menentukan.
Tetapi memang tadi disampaikan oleh Ibu Dirut Pertamina.
Bahwa dari hasil penelaahan awal memang karena kawasan Plumpang itu sudah menjadi kawasan padat penduduk.
Memang diperlukan adanya kajian untuk relokasi fasilitas-fasilitas tertentu dari Plumpang ke lahan lainnya.